Arus balik Lebaran sudah mulai terjadi di sejumlah lokasi termasuk di Bandara Soekarno-Hatta Tangerang, Banten.
Meski belum memasuki puncak arus balik, aktivitas penumpang pesawat di Bandara Soekarno-Hatta mulai menunjukkan peningkatan.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Selamat pagi Ruli, bagaimana pantauan Anda pemudik yang akan melakukan perjalanan dari Bandara Soekarno-Hatta?
Maupun pemudik yang kembali dari kotanya masing-masing menuju Jakarta di Bandara Soekarno-Hatta pagi ini?
Ya, selamat pagi Aldi. Meskipun sekarang bisa dikatakan sebagai arus balik,
Nampaknya penumpang yang berangkat dari Bandara Soekarno-Hatta masih cukup tinggi. Anda bisa
Ini adalah Terminal 1B keberangkatan di Bandara Soekarno-Hatta.
Di mana masih ramai terlihat antrian dari penumpang yang akan berangkat ke sejumlah kota yang ada.
Terutama di Pulau Jawa dan juga Pulau Sumatera.
Dan memang menurut data yang saya terima dari data rekapitulasi pergerakan penumpang Lebaran 2018.
Hingga pukul 9 pagi tadi tercatat jumlah penumpang yang berangkat dari Bandara Soekarno-Hatta.
Mencapai 11.822 orang untuk penerbangan rute domestik.
Sementara untuk rute internasional yang berangkat sebanyak 3.700 penumpang.
Sementara itu untuk arus balik sendiri di Bandara Soekarno-Hatta memang masih belum terlihat adanya.
Kenaikan yang cukup signifikan karena memang dari data yang tercatat di sini pada pukul 9 pagi.
Jumlah penumpang yang datang ke bandara dari rute domestik hanya sekitar 1.700 penumpang.
Sementara dari internasional yang datang hanya sekitar 839 orang penumpang saja.
Dan memang dari keterangan Officer in Charge Bandara Soekarno-Hatta, Ahmad Hairul mengatakan.
Ya, saat ini memang masih belum bisa diprediksi sebenarnya kapan puncak arus balik.
Akan terjadi di Bandara Soekarno-Hatta.
Namun hingga saat ini pihak dari Angkasa Pura sendiri terus mengantisipasi kira-kira pada hari Jumat, Sabtu, dan Minggu.
Diperkirakan akan mengalami pelonjakan atau lonjakan penumpang balik atau penumpang yang datang ke Bandara Soekarno-Hatta ini sendiri.
Dan memang hingga saat ini untuk mengantisipasi terjadinya penumpukan penumpang.
Baik yang berangkat ataupun yang akan datang, dan untuk yang berangkat sendiri.
Pihak dari Bandara Soekarno-Hatta menerapkan sejumlah fasilitas.
Adanya mobile assistant check-in, ada pula penambahan self counter check-in yang ada di terminal keberangkatan.
Sementara untuk di terminal kedatangan, pihak dari Angkasa Pura bisa dikatakan lebih mengintensifkan.
Atau lebih mengetatkan flow bagasi dari pesawat menuju ke conveyor belt yang ada di dalam terminal kedatangan.
Serta juga lebih meningkatkan pengamanan dan juga koordinasi yang terus menerus antara pihak bandara.
Juga dengan maskapai yang ada.

Ya, Ruli, sepertinya memang libur Lebaran yang lebih panjang begitu.
Membuat para penumpang lebih leluasa untuk memilih waktu mudik maupun balik lebaran ya.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia, Ruli Kurniawan melaporkan dari Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Dan saksikan Gomudik Update 1 jam mendatang.
Dan jangan lupa untuk unduh aplikasi Gomudik di Play Store di ponsel Anda.
Saya Aldi Hawari, selamat pagi, sampai jumpa.